Transaksi gadai mengalami peningkatan selama Ramadan.
Peningkatan merata di semua jenis gadai, terutama untuk transaksi di pegadaian konvensional dan pegadaian syariah.
Animo masyarakat melakukan transaksi gadai meningkat jelang tahun ajaran baru dan Hari Raya Idul Fitri.
Peningkatan berkisar 15%.
Kebanyakan nasabah menggadaikan barang untuk modal usaha di bulan Ramadan.
Jenis transaksinya merata di semua sektor seperti pegadaian konvensional, syariah, dan gemologi yang melayani transaksi gadai batu mulia.
Ya, secara umum memang nasabah kami, segmen kami nasabah menengah ke bawah.
Dan seperti kita ketahui di bulan puasa menjelang Lebaran kan usaha mikro kecil relatif mengalami peningkatan.
Baik itu di bidang kuliner maupun di konveksi dan seterusnya.
Nah, pada saat itu permintaan dana masyarakat mengalami peningkatan.
Nah, nanti biasanya menjelang Lebaran ketika dagangan itu laku atau yang karyawan dan seterusnya itu mendapatkan THR, baru barang-barangnya diambil.